DPP Partai Gerindra menggelar rapat kerja nasional tim advokasi dan juga hukum menjelang pemilu serentak 2019.
Rencananya Ketua Umum Prabowo Subianto akan menyampaikan pidato politiknya di akhir acara.
Acara Rakernas ini dihadiri seluruh pengurus DPD se-Indonesia.
Serta jajaran pengurus DPP Gerindra bidang advokasi dan juga hukum.
Rakernas ini bertujuan menyiapkan bantuan hukum kepada calon kepala daerah.
Dan juga caleg yang akan berlaga pada kontestasi pemilu.
Gerindra mengantisipasi adanya implikasi kasus hukum pada proses pilkada serentak tahun 2018 dan juga pemilu 2019.
Selain itu, acara ini merupakan bagian dari rangkaian acara menuju Rakornas DPP Gerindra.
Yang akan digelar pada 11 April mendatang.
Pada Rakornas Partai, elit Gerindra mengisyaratkan akan ada deklarasi Prabowo Subianto sebagai capres.
Ini rapat Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Gerindra bidang advokasi, wakil bidang advokasi dan hukum.
Wakil Ketua Umumnya Pak Dasco, dimaksudkan rapat ini untuk mempersiapkan tentang berbagai macam langkah-langkah.
Yang akan dilakukan oleh bidang hukum dan advokasi.
Baik di dalam pilkada, di dalam pilpres, dan di dalam pemilihan umum legislatif.
Kita langsung ke korespondensi.
CNN Indonesia Rifana Pratiwi.
Di Rakernas Bidang Hukum Partai Gerindra saat ini.
Rifana, apakah kemudian agenda apa saja akan dibahas dalam Rakernas bidang hukum Partai Gerindra ini?
Dan apakah ini tentu akan memantapkan rencana deklarasi Prabowo Subianto oleh Gerindra sebagai calon presiden di tahun 2019?
Reinhardt, 4 bulan menjelang pendaftaran capres dan juga cawapres, konsolidasi dari partai-partai politik mulai dilakukan.
Hari ini Partai Gerindra gelar rapat kerja nasional bidang advokasi dan juga hukum untuk
Jelang Pilkada serentak 2018 dan juga pemilu legislatif serta pemilu presiden 2019.
Bidang advokasi dan juga hukum ini dilakukan untuk mengantisipasi adanya implikasi hukum.
Yang akan terjadi nantinya pada pilkada serentak dan juga pemilu legislatif, pemilu presiden.
Dan acara Rakernas ini memang menjadi bagian rangkaian yang cukup penting.
Menjelang nanti acara konsolidasi besar yang akan digelar oleh Partai Gerindra pada tanggal 11 April mendatang.
Di mana informasi terakhir yang kami dapatkan bahwa
Ketua Umum DPP Partai Gerindra yakni Prabowo Subianto dipastikan akan mendeklarasikan diri.
Untuk maju sebagai calon presiden dan seperti apa.
Apakah memang betul bahwa Prabowo ini akan benar maju dan ini merupakan salah satu rangkaian acara menuju ke sana saat ini.
Saya sudah bersama dengan Wakil Ketua Umum dari Partai Gerindra, yakni Bapak Sufmi Dasko Ahmad. Selamat siang, Pak.
Pak, mungkin bisa diceritakan sendiri, ceritakan dulu.
Ini memang bagian dari rangkaian.
Menuju pendeklarasian Prabowo sebagai calon presiden.
Ya, sebenarnya kalau dibilang rangkaian deklarasi, bukan cuma acara Rakernas bidang hukum dan advokasi ini.
Sebenarnya rangkaian dari kesiapan untuk pertarungan di Pilpres maupun Pileg 2019.
Sehingga bukan cuma deklarasi capresnya, tapi pada pelaksanaannya kita memang mempersiapkan diri dari mulai sekarang.
Nah, kemudian spekulasi ini di luar sana masih banyak yang beredar bahwa ada yang menyaksikan bahwa Pak Prabowo ini nanti akan maju.
Ataupun nanti tidak jadi maju kemudian mengusung tokoh lain untuk maju.
Sebagai wakil ketua umum bisa dipastikan apakah memang beliau nanti akan maju atau masih menunggu sampai pendaftaran tanggal 4 nih, Bang?
Jadi begini, bisa dipastikan bahwa seluruh kader Gerindra di seluruh Indonesia, baik dari tingkatan paling bawah sampai DPP, kita sudah kompak.
Bahwa Partai Gerindra.
Bertekad ingin mengusung calon presiden sendiri, tidak lain, tidak bukan, dan tidak ada yang lain selain Prabowo Subianto.
Nah, oleh karena itu rangkaian-rangkaian acara yang kita buat memang kita persiapkan memang untuk Gerindra mengusung calon presiden sendiri di perhelatan politik 2019 nanti.
Nah, kemudian kan kalau ingin mengusung calon sendiri itu harus berkoalisi ya Bang, karena kan kursinya saat ini.
Sampai sejauh ini untuk partai koalisinya yang sudah hampir pasti bersama Gerindra.
Ya, jadi sejauh ini kan koalisi dengan beberapa partai politik tetap dilakukan baik di tingkat DPP maupun kemudian di elit-elit ketua umum partai.
Sampai saat ini memang intensif dilakukan komunikasi dengan partai yang mempunyai kursi, yaitu dengan PKS dan PAN tentunya.
Nah, sampai sejauh mana.
Kita belum bisa sampaikan, tapi yang pasti intensif kita lakukan.
Dan mudah-mudahan dengan acara-acara yang kita buat dan kemudian nanti tanggal 11 ada Rakernas Rakornas kita.
Nah, mudah-mudahan itu juga akan mengkerucutkan koalisi dan apa namanya, apa yang disampaikan dalam penyediaan bisa terrealisasi.
Jadi tidak ada celah bagi lain untuk bisa diusung oleh Gerindra sebagai capres selain Pak Prabowo.
Iya, bisa dipastikan begitu.
Untuk cawapresnya ini yang menarik karena cawapres ini harus bisa membantu menaikkan elektabilitasnya Pak Prabowo yang kami dengar sudah mengerucut di tiga nama. Betul itu?
Jadi kalau soal tiga nama itu belum bilang betul karena nama ini kemudian banyak beredar dan juga mesti dikonsultasikan, diputuskan bersama dengan apa namanya partai koalisi.
Ee.
Dari banyak elemen memang banyak masukan nama termasuk dari kader-kader Gerindra sendiri. Jadi kalau dibilang buang, buang, buang, buang tiga nama, dua nama itu belum, masih jauh.
Di antara tiga nama itu yang kami dengar ada nama Pak Gatot Nurmantyo, kemudian Pak Anies Baswedan, kemudian nama Pak Ahmad Heriawan, Gubernur Jawa Barat. Betul nama tiga nama itu yang memang sedang dipertimbangkan?
Nama-nama itu di antara yang banyak lah gitu, di antara yang banyak dan belum diputuskan. Kalau tadi dibilang saya bilang belum.
Kemudian untuk penjajakan koalisi juga dengan partai-partai koalisinya Pak Jokowi ini masih terus dilakukan atau memang Gerindra sudah fokus dengan yang ada sekarang saja, seperti dengan PKS, kemudian penjajakan dengan PAN?
Ya kalau dibilang dengan partai-partai yang sekarang mendukung, toh sekarang partai-partai pendukung itu kan baru juga ngomong mendukung, belum ada surat tertulis. Nah, sepanjang ini masih cair komunikasi-komunikasi dengan partai-partai tertulis.
Kita lakukan, baik kita yang kemudian aktif atau dari sana juga berapa yang aktif untuk kemudian ya berbicara. Namanya ini kan kita bicara soal masa depan bangsa dan negara ya, masih cair saya pikir gitu.
Oke, berarti kita tunggu nanti pengumumannya, deklarasinya Pak Prabowo akan mengumumkan untuk maju pada tanggal 11 April di acara Rakornas. Kita nanti juga sore atau politik yang akan disampaikan oleh Ketua Umum Prabowo ini.
Apakah beliau nanti akan menyampaikan? Kita tunggu saja.
Kami akan terus mengupdate informasinya kepada Anda, Reinhardt.
Terima kasih Rifana Pratiwi, koresponden CNN Indonesia.